Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Mudah-mudahan aja ya nggak kenapa-napa ya. Kalian tuh ngapain ngobrol di sini? Ini tuh masih jam kerja, nggak lihat jam. Maaf Bu, barusan kita dapat kabar dari Inces kalau dia minta kita berdoa atas hilangnya.
Mira. Maksud kamu gimana ya? Ini, Bu, ada berita orang yang hanyut di sungai.
Katanya sih itu Mira, Bu.
Harus mendiskualifikasi nama kamu.
Kamu yang sabar ya.
Kalau ibu boleh tahu apa yang terjadi, Ham?
Gini, Bu, kan Om Jaro pengen antarin Ilham sama Indah ke lomba MTQ.
Tahu-tahu Om Jarwo mendadak katanya dadanya sakit.
Ilham sama Indah akhirnya anterin Om Jarwo ke rumah sakit.
Jadi gara-gara saya Ilham nggak ikut MTQ.
Ya itu kan namanya musibah, Pak.
Ya Bu ya, kalau musibah kan kita nggak ada yang tahu.
Jadi begitu kejadiannya.
Iya, lagian sekarang juga alhamdulillah, Bu.
Cuma masih agak lemes aja tuh.
Iya. Mudah-mudahan cepat membaik ya, Pak.
Karena pemenang sejati itu adalah orang yang mampu bangkit.
Di saat sedang mengalami kegagalan.
Makasih ya, Bu, atas nasihat Ibu ke Ilham.
Nasihat itu berarti banget buat Ilham.
Ilham akan terus ingat nasihat itu dari Bu Tari.
Bu Guru cantik, makasih ya udah datang.
Ini kenapa harus ngobrol di luar ya?
Mendingan di dalam lebih enak.
Ayo masuk. Silakan Bu Guru.
Enggak usah. Saya mau langsung aja.
Ayo Bu Guru cantik masuk. Ayo Bu Guru cantik.
Udah bukain pintunya.
Ih, kok gue jadi cemburu sih ngeliat si Indah deket sama bu gurunya ini?
Wih, apaan tuh? Wah.
Hadiahnya 100 juta.
Kalau gue sampai bisa nemuin si Mira.
Gue bakal dapet duit 100 juta.
Aduh, seneng banget.
Iya, Leli kan mau jemput Den Gilang.
Poleli suruh jemput Den Gilang sama ibu.
Kok Mpok Lele nggak sama Pak Jarwo?
Kata ibu, kita pulangnya suruh naik taksi aja.
Ya udah deh.
Ah, dan Gilang bisa aja tahun depan.
Ya sekarang.
Den.
ya sekarang den
Boleh.
ya sekarang den
ya sekarang den
ya sekarang den
ya sekarang den
ya sekarang den
Dong, yuk.
Jadi Pak Jarwo izin karena mendadak sakit.
Terus mobilnya gimana, Mas?
Nanti aku suruh orang kantor untuk urusin.
Pak Jarwo ini kebanyakan izin.
Aku tuh jadi bingung.
Ya, udahlah sayang.
Aku di sini. Gilang gimana?
Kamu. Mas, aku yang harusnya minta maaf. Ini semua gara-gara aku. Maafin aku ya.
Ke mana sih, Mah? Gilang kan sekarang.
Harus naik taksi.
Sih sama Mpok Leli.
Jarwo lagi sakit. Sakit apa, Mah? Dadanya mendadak.
Sakit ya kan, Mas? Kasian banget, Mah. Gilang nengokin ya, Mah. Papa masih lemes.
Nggak bisa.
Nganterin Gilang ke sana. Nggak apa-apa, Pak, kalau misalnya.
Tadi. Eh, jangan. Maksudnya si Pak Jarwo.
Itu udah mendingan kok keadaannya.
Kamu gak boleh maksa gitu.
Kita doain aja dari rumah ya.
Ya udah deh, mah.
Kasian banget sih.
Mudahan aja ya nggak kenapa-napa ya.
Kalian tuh ngapain ngobrol di sini?
Ini tuh masih jam kerja.
Nggak lihat jam.

ini tuh masih jam kerja
Barusan kita dapat kabar dari Inces.
Kalau dia minta kita berdoa.
Orang yang hanyut di sungai.
Katanya sih itu Mira, Bu.
Itu berarti berita bagus.
Semoga saja si Mira itu hanyut.
Dan gak akan balik lagi ke sini.
Udah deh, sekarang kalian kerja lagi sana, cepetan.
Udah sana.
Kamu kenapa waduh waduh dari tadi?
Hadiahnya 100 juta, Bu.
Leli dapat hadiah 100 juta.
Bang Wahab.
Kertas sayembaranya dibawa.
Ibu mau ikut sayembara juga tuh.
Mas Raffi bikin sayembara untuk Mbak Mira?
Hadiahnya 100 juta.
Wajar sih sayang.
Mas Raffi kan lagi kasmaran.
Dia pasti akan lakukan apa pun untuk orang yang dia cintai.
Aku juga pasti begitu.
Kalau aku sampai kehilangan kamu.
Ke ujung dunia mana pun.
Masalahnya jadi makin rumit ya, Mas.
Aku justru penasarannya begini, sayang.
Apa yang udah dilakukan Mira?
Sampai Mas Raffi begitu mempercayai dia.
Dia sempat membuat hubungan kamu sama Mas Raffi.
Jadi semakin renggang.
Keluarga kita nyaris saja berantakan.
Ya memang kalau dibiarin lama sih bisa bahaya.
Aku gak akan biarin hal ini terjadi.
Hari ini juga aku mau temuin Mas Raffi.
Aku nggak setuju dia bikin sayembara kayak gini, Mas.
Sampai jumpa.